Berikutnya tentang kasus dugaan penipuan calon umroh yang dilakukan PT Solusi Balad Lumampah atau SBL yang terus berkembang.
Berita terbaru, puluhan calon jemaah PT SBL mendatangi posko pengaduan di Polda Jawa Barat untuk meminta kembali uang mereka.
Beberapa dari kami berangkat sampai saya 21 orang tidak berangkat, termasuk ada satu orang pembimbing yang tidak berangkat gitu kan.
Sama, tidak ada pisah.
Iya, itu pembimbing.
Itulah pengakuan Dendi Firmansyah, warga Kota Bandung yang gagal berangkat umroh melalui PT Solusi Balad Lumampah atau SBL.
Dendi gagal berangkat bersama 21 anggota jemaah lainnya di hari keberangkatan dengan alasan belum keluar visa.
Setelah itu Dendi dan 21 jemaah lainnya tetap dijanjikan untuk berangkat.
Mereka pun diinapkan di sebuah hotel di Jakarta sambil menunggu kepastian.
Namun hasilnya tetap nihil.
Besoknya saya diusir kami semua jamaah dari hotel.
Soalnya kami tidak diperpanjang.
Tidak diperpanjang kami dari hotel.
Kami coba hubungi lagi Pak Sigit itu dan ternyata kata Pak Sigit, saya mengundurkan diri dari SBL katanya.
Nah, dari sana.
Udah nggak ada kabar.
Sampai ada yang tidur di masjid malah.
Dendi merupakan satu dari puluhan korban yang melapor ke posko pengaduan di Polda Jawa Barat.
Mereka datang ke posko untuk meminta kejelasan uang yang sudah dibayarkan untuk ibadah umroh.
Saat ini, polisi telah menangkap dua orang yaitu Aum Juang Wibowo sebagai pemilik PT SBL dan Eri Ramdhani.
Polisi juga menyita aset SBL, yaitu 3 unit rumah, 1 petak tanah, 1 unit kantor dan kendaraan roda 4 maupun roda 2.
Polisi juga menyita uang tunai sebesar 1,6 miliar rupiah.
Polisi masih terus melacak adanya kemungkinan aset lain yang berhubungan dengan PT SBL.
Kita masih koordinasi, ya, tidak semudah itu.
Penelusuran aset-aset terutama transaksi.
Keuangan kita akan tanyakan, termasuk informasi ada beli mobil-mobil mewah yang lain.
Kita tanyakan belinya di mana, misalkan kita tanya ke dealernya.
Di sisi lain, agen PT SBL menyayangkan sikap kepolisian yang menahan pimpinan SBL sehingga berdampak pada calon jemaah.
Padahal mereka ingin menanggulangi masalah ini.

dari total tiga puluh dua ratus tujuh puluh tiga anggota masih ada dua belas delapan ratus empat puluh lima orang yang belum berangkat
Ferrari bercat merah miliknya. Ya, Ditreskrimsus Polda Jabar terus menyelidiki kepemilikan dua mobil ini.